Pandemi COVID-19 telah membuat jumlah pesepeda di berbagai kota besar di dunia meroket tajam, termasuk Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencatat pengguna sepeda di ibu kota melonjak hingga 10 kali lipat.
Selama pembatasan sosial berskala besar, pesepeda di jalanan ibu kota melonjak hingga 10 kali lipat.
Data Institute for Transportation Development Policy atau ITDP juga mencatat lalu lintas pesepeda di Jakarta meningkat hingga 1000%.
Perubahan perilaku warga ibu kota ini disambut baik pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk memastikan kenyamanan para pesepeda, Pemprov DKI akan mendorong pembangunan jalur sepeda terproteksi sepanjang 500 km.
Kami di Pemprov DKI Jakarta menyambut baik, mengapresiasi, dan memang kita sedang mendorong lebih banyak masyarakat menggunakan alat transportasi yang ramah lingkungan.
Pembangunan infrastruktur untuk fasilitas ramah lingkungan, baik trotoar untuk pejalan kaki, jalur sepeda, kendaraan umum, itu kita dorong supaya Jakarta menjadi kota yang lebih ramah lingkungan.